Balik lagi bareng gue Rengga dan Fajar di Ranger Auto Kompas TV.
Nah, sekarang gue ada di samping mobil yang nggak asing sahabat Kompas TV.
Dan sekarang dia udah melakukan facelift ya.
Kita pernah nyoba sebelumnya, mungkin bisa ditaruh di sini linknya.
Bedanya Netavi sama yang kita review kemarin sama Kompas TV.
Ini adalah versi 2-nya, yaitu Neta V2.
Gitu. Ya kemarin kita coba Neta V1.
Jadi yang Netavi yang pertama sampai Kompas TV.
Mungkin lebih ke facelift ya, Jer ya.
Soalnya semuanya sistem-sistemnya kayak baterainya sama.
Range-nya sama di 401 km.
Terus habis itu kecepatannya sama.
Terus chargingnya juga sama dengan menggunakan wall charging yang
Bawaannya dia di 8 jam dari 0 sampai 100.
Kalau fast chargingnya dia dari 30 sampai 80 hanya 30 menit aja, sahabat Kompas TV.
Beberapa perbedaannya yaitu kalau lampunya sama aja.
Cuman dulu tuh lampunya dia pakai
Dia udah pakai LED proyektor untuk yang V2 ini.
Dan di bagian bawah, ayo turun, turun yuk.
Terus yang berbeda di bawahnya ini Sobat Kompas TV.
Dan juga di sini ada aksen chrome juga yang menurut gua itu
Menambah kesan sporty kayak gitu Sobat Kompas TV.
Dan juga di sini ada kisi-kisi yang
Ini perubahan yang cukup signifikan buat Neta V2, yaitu ada fitur ADAS-nya teman Kompas TV.
Semakin safety buat Neta V ini. Mantap.
Meskipun belum ada kamera 360-nya, cuman
Dengan hadirnya ADAS ini bisa menambah safety di mobil Neta V ini.
Ini bukti adanya ADAS itu.
Adanya kamera di sebelah sini juga sahabat Kompas TV.
Di spionnya sayang sekali dia tidak ada lampu sennya.
Tapi venue ternyata di sini.
Kalau si Neta V2 ini sama kayak V1 juga.
Terus bener-bener sampingnya bener-bener nggak ada yang berubah.
Sama semua dari yang V1 sama V2.
Yang berbeda di bagian velgnya, Jer.
Dia sekarang pakai two tone.
Lebih cakep, lebih sporty lagi-lagi.
Di velg ini menurut gue lebih sporty juga.
Terus kita coba ke bagian belakang kali Jar ya.
Kayaknya ada perubahan yang signifikan nih di bagian belakang juga. Ayo.
Nah, di bagian belakang dari Neta V2 ini sahabat Kompas
Yang berubah yaitu yang sangat kentara sekali yaitu lampunya.
Dan dia lebih, menurut gue lebih keren dari yang sebelumnya ya.
Sobat Kompas TV. Oh ya, di pojok doang ini.
Dan dia nyatu, ini nyala semua Sobat Kompas TV.
Kalau dinyalain ini bener-bener kayak nyala semua. Oh ya?
Nah, di sini dia bener-bener simpel sama Kompas TV.
Hanya ada tulisan Neta dan juga tulisan
V2 kayak gitu. Ada yang beda lagi, Reng.
Gue lihat di situ ada kayak ducktail gitu di belakang.
Ducktail ini ada karena ada lampu ini, Jar.
Untuk mempercantik lampu ini dia ada semacam daktil-daktilan ini, Jar.
Dan ini menambah kesan aerodinamis ya.
Dan lagi-lagi lebih sporty dan lebih fresh lah kayak gitu.
Lalu Jar, di sini ada wiper.
Meskipun ya penempatannya agak nonjol ya di luar ya.
Cuman oke lah, sekarang ada wipernya.
Tapi alangkah lebih baiknya Boneta ditaruh sini.
Di sini ada stop lamp sahabat Kompas TV yang dulu ada dan sekarang tetap ada gitu.
Kita cek apakah udah power tailgate.
Ternyata kalau tailgate-nya masih pakai manual.
Kalau misal kalian kurang luas lagi, ini bisa direbahkan kayak gitu Sobat Kompas.
Kita coba rebahan ya.
Bisa direbahkan dan ini akan menambah ruang bagian bagasi dari Neta V2 ini.
Dan di sini sepertinya ini ada ruangan lagi cuman buat untuk alat-alat keamanan teman-teman. Since first introduced to China's
Dia nggak pakai ban serep, tapi dia pakai tire repair kit.
Oke, mungkin itu ya overall sama Sobat Kompas TV.
Dan kita lihat dari sisi dalamnya, ada perbedaan yang lumayan signifikan dari Neta versi
Yang gua rasain pertama saat naik Neta V2 ini, Sobat Kompas TV.
Dan yang gue bilang tadi sama Kompas TV, di dalam ini ada cukup perubahan yang bagus.
Yaitu sekarang Neta udah bisa di naik turunin kursinya meskipun dia masih pakai congkel-congkel gini.
Oh, nggak apa-apa, itu perbaikan yang positif. Nggak apa-apa.
Dan setirnya masih ala-ala F1.
Flat top dan juga flat bottom kayak gitu.
Setirnya sama juga, dan ini bisa memberikan apa ya?
Kayak lebih enak gitu buat manuver kiri kanan kayak gitu.
Kayaknya nggak ada perubahan secara signifikan ya. Tidak.
Dan di sini yang gue suka, dashboardnya clean.
Dan juga layar ini sahabat Kompas TV.
Yang di mana dia semuanya kita bisa atur dari layar ini.
Yang versi 1 kan juga dia kontrolnya di sini semua, di
Dulu waktu kita mau konekin dari HP ke head unit,
Kita harus pakai aplikasi pihak ketiga namanya Carbit Link, Jar.
Oh ya, itu cukup merepotkan sih buat yang oldies oldies. Cukup merepotkan.
Ya, dan alhamdulillah kemarin kita bilang dan dari pihak Neta didengerin.
Entah itu dari siapa yang didengerin ya.
Itu yang penting sekarang udah bisa Apple CarPlay.
Meskipun dia belum bisa Android Auto.
Cuman perbaikan yang bagus, Jar.
Paling nggak kita nggak usah download-download dulu aplikasi pihak ketiga aneh-aneh gitu.
Jadi kita bisa langsung konekin pairing dari iPhone kita ke layar itu.
Di depan.
Ini juga ada speedometer yang kecil, imut kayak gitu Sobat Kompas TV.
Yang menurut gue pas.
Dan pandangannya dia nggak ketutup setir sama Mas Ivi.
Jadi dia tempatnya nggak di sini, tapi di sini.
Minimalis seperti Neta yang versi sebelumnya.
Jadi menurut gua ini bukan all new, cuma dia facelift, memperbaiki.
Apa yang kurang, yang menurut mereka kurang dari mobil ini.
Dan fitur-fiturnya. Fitur-fiturnya ya, perbaikan banyak.
Perbaikan fitur-fiturnya. Dan seperti yang dulu juga, transmisi di sebelah kanan Sobat Kompas TV.
Jadi kalau kita nggak terbiasa harus benar-benar hati-hati karena ini.
Yang biasa kita ke atasin ke bawahin itu lampu sen.
Mercy-Mercian bukan sih? Mercy-Mercian. Dan untuk
Tuas yang sebelah kanan ini untuk wiper dan juga lampu.
Dan lampu sen tuh di sini sama Kompas TV.
Jadi kalau misal kalian nyetir belum seberapa menguasai, hati-hati ya.
Saya harus dibiasakan lagi gitu.
Mungkin itu Sobat Kompas TV yang ada di depan ini.
Yang seperti gue bilang tadi, semuanya overall hampir sama.
Dan dia meningkatkan fitur-fitur yang menurut mereka kurang.
Nah, sekarang kita ada di posisi belakang dari Neta V.
Yang pertama gua rasain ini posisi mengemudi saya, Sobat Kompas TV.
Dan ini legroomnya hanya cukup.
Nggak bisa dibilang luas, ini hanya cukup sahabat Kompas TV.
Kayaknya nggak ada perubahan dibanding generasi sebelumnya. Sama banget ya. Sama.
Dan sama ini juga bisa masuk juga ke dalam Sobat Kompas TV.
Dan cukup empuk juga.
Bener kata lu Jar, ini nggak ada perubahan sama sekali kalau di bagian belakang ya.
Dan ya tetap nggak ada AC di bagian belakang.
Nggak ada. Jadi kita hanya ikut di AC depan.
Ya, tapi menurut gua harusnya cukup sih ya.
Soalnya kabin di mobil ini menurut gua cukup.
Nggak terlalu besar juga, jadi harusnya cukup.
Dan ya itu Sobat Kompas TV mungkin.
Dari sisi belakang kita nggak bisa berbuat banyak.
Iya benar, bukan hampir, tapi sama dari versi yang pertama gitu.
Oke, sekarang kita konklusi, Jar.
Nah, Sobat Kompas TV, tadi dari luar dan juga dari dalam.
Dari Neta V2 ini, Sobat Kompas TV.
Nah, gimana Reng menurut lu sebagai orang yang pernah nyoba Neta generasi 1?
Dan terus lu melihat generasi 2 gimana? Ada.
Menurut gua kesimpulannya, Jar,
Neta V2 ini benar-benar dia menambahkan apa yang kurang.
Pihak Neta mempelajari apa yang kurang dari V1.
Dan diimplementasikan dengan baik di V2 ini kayak gitu sahabat Kompas TV.
Yang paling penting dan paling
Terlihat itu yaitu fitur ADAS-nya kayak gitu.
Fitur keselamatan yang membantu pengemudi. Dan
Betul, itu keselamatan yang dibutuhkan pengemudi, Jar.
Tadi gua ada lupa Jar, di bagian interior.
Untuk Neta V2 ini di-update, Jar.
Di-upgrade dan juga di-update menjadi lebih fresh, lebih bagus lagi.
Sayangnya kita nggak bisa nyalain ini karena ya di unit tes ini.
Kita belum bisa mendapatkan akses kuncinya gitu.
Dan juga lampu belakang ini sporty sekali Sobat Kompas TV.
Nah, jadi kayak gitu Sobat Kompas TV.
Bukan lebih mahal, tapi dia lebih murah dari
Neta V1 kan harganya sekitar 300-an juta aja.
Dan Neta V2 ini di harga 200-an juta rupiah aja. Kayak gitu.
Karena dia ini udah CKD.
Dan atau diproduksi di Indonesia.
Dirakit atau diproduksi di Indonesia.
Jadi pajaknya lebih murah, makanya harganya bisa lebih bersaing lagi.
Itu pre-book atau bisa langsung kita beli nih?
Mungkin mulai delivery di bulan Juni gitu.
Ini pilihannya yang patut dipertimbangkan Sobat Kompas TV.
Oke, mungkin sekian dulu informasi dari gua sama Kompas TV.
Kalau kalian suka, jangan lupa klik like, komen, dan juga subscribe channel YouTube Kompas TV.